Dengan menggunakan jalur darat, Wakil Presiden Ma'ruf Amin tiba di posko utama penanganan banjir Subang, Jawa Barat di Kecamatan Pamanukan, Sabtu siang.
Kepada warga dan korban banjir di Subang, Wakil Presiden menyatakan keprihatinan dan meminta masyarakat untuk dapat bersabar serta selalu berdoa.
Ma'ruf Amin juga menyatakan bahwa pemerintah akan selalu hadir untuk mendampingi warga dan bersama-sama mengatasi dan memulihkan kondisi pasca bencana.
Selain memberikan paket bahan pangan dari Presiden Jokowi, Wakil Presiden Ma'ruf Amin juga menyerahkan bantuan lain berupa ratusan paket alat kebersihan dari Kementerian Sosial.
1.000 alat rapid test, 3.000 masker, 100 matras, serta 5.000 sarung tangan dari Badan Penanggulangan Bencana Nasional.
Oleh unsur pemerintah saja.
Dalam menangani bencana memang dibutuhkan rasa optimisme untuk perbaikan.

Seperti pembangunan infrastruktur yang lebih baik, aman, serta membangun budaya masyarakat yang sadar dan waspada terhadap.